Pemimpin Komisi Pemberantasan Korupsi Saut Situmorang meminta maaf kepada Himpunan Mahasiswa Islam HMI.
Atas pernyataannya di sebuah program televisi swasta yang dianggap telah menyindir HMI.
KPK juga berencana melakukan pertemuan dengan HMI untuk bersilaturahmi.
Saya selaku pribadi tidak bermaksud menyinggung HMI maupun lembaga lain.
Sehingga menimbulkan kesalahpahaman ataupun kesalahan persepsi.
Untuk itu, saya mohon maaf atas pernyataan saya tersebut.
Sekali lagi saya ulangi, saya mohon maaf atas pernyataan saya tersebut.
Poin tiga, kami percaya, saya katakan kami karena pernyataan saya juga diparaf oleh pimpinan yang lain.
Kami percaya HMI sebagai salah satu penggerak aktivis mahasiswa di Indonesia.
Bisa menjadi.
Mitra KPK dalam upaya pemberantasan korupsi.